Memperlihatkan aksi copet di gerbang pintu 6 Taman Alun-Alun Kota Bogor, Jawa Barat akhir pekan lalu. Dalam video yang tak sengaja terekam kamera pengunjung, pelaku membuntuti korban yang sedang menggendong anak dan langsung mengambil dompet dari tas korban. Setelah video viral tersebut, Satpol PP dan Park Ranger bersiaga menjaga keamanan di area Taman Alun-Alun Selasa siang. Warga berharap polisi segera memburu pelaku. Pencurian uang dari kasir toko kue di Jalan Juanda Ciputat, Tangerang Selatan.
Terekam kamera pengawas.
Pelaku berpura-pura membeli dan menyibukkan kasir hingga lengah.
Dan tanpa sadar, pelaku mengambil uang dari tangan pegawai.
Dan langsung memasukkannya ke saku kiri celana.
Selasa siang, pegawai toko kue mengatakan pelaku berjumlah 3 orang.
Dan merupakan warga asing.
Pelaku berhasil mencuri uang sebanyak Rp1.200.000.
Berbekal rekaman CCTV,
Korban sudah melaporkan pencurian yang terjadi Rabu lalu.
Ke Polsek Ciputat Timur, Tangerang Selatan. Tim Liputan CNN.